Destinasi untuk mengisi hati.
Dan bumi Melayu ini menjadi pilihan saya.
Ini adalah paket lengkap.
Keindahan dari utara hingga selatan, lembah hingga pulau.
Menjelajahi bumi pertiwi, kali ini saya ajak Anda ke Sumatera Barat.
jangan lupa untuk berlangganan
Lembah Harau, Bukit Tinggi, hingga pesisir selatan Sumatera Barat.
Yakni Pulau Paga, adalah tiga destinasi saya kali ini.
Persinggahan pertama saya ngarai di Kota Payakumbuh.
Kabupaten 50 Kota merasakan keindahan Sumatera Barat di sisi utara.
Lembah Harau merupakan salah satu taman geologi atau geopark lokal.
Yang kini telah berproses menjadi Geopark Nasional.
Karena keistimewaan geografi dan geologinya.
Menurut penelitian, Lembah Harau muncul karena patahan akibat proses alam.
Patahan tersebut akhirnya membentuk lembah yang luas dan datar.
Batuan di sini diperkirakan sudah ada sejak
Hingga 40 juta tahun lalu.
Dua bukit cadas terjal dengan hamparan sawah dan tebing granit.
Menjadi rumah bagi ribuan satwa dan tanaman khas hutan hujan.
Juga masyarakat Minang di tanahnya.
Di mana ada peradaban, di situ ada kebudayaan.
Irama Saluang memanggil saya.
Untuk mengenal musik tradisional Minangkabau lebih.
Dengan Sandra.
Izin Uwan, ini sekolah alam.
Bisa belajar musik tradisional Minang.
Saya mau belajar boleh?
Zulzul Amri yang akrab disapa Wan Imas.
Mengajak saya menyelami musik tradisional Minangkabau.
saluang atau suruling panjang
saluang atau suruling panjang
saluang atau suruling panjang
Seruling panjang.
Sepintas terlihat sama seperti alat musik suling lainnya.
Karena sama-sama terbuat dari bambu dan dimainkan dengan cara ditiup.
Namun, alat musik khas Minangkabau ini memiliki ciri tersendiri.
Salah satunya pada jumlah nadanya.
Kalau seruling, tutup juga Mbak, sebelah Mbak. Iya. Ditutup di sini lubangnya. Tiupnya kayak gini. Nah, ini seruling.
Nah, kali ini bambunya bolong, kok bisa bunyi? Nah, itulah keahliannya orang Minangkabau. Dan ini hanya ada.
Di Minang. Ada di Minangkabau cuman. Oke. Cara mainnya bagaimana uang? Karena di sini juga lubangnya hanya 4.
Empat, tapi nadanya lima. Nadanya lima? Ya, oke. Selain itu, cara memainkan saluang juga berbeda dari
Seruling biasa. Tidak mudah memainkannya karena harus bisa meniup saluang sambil mengambil napas.
Secara bersamaan. Jadi curi pernapasan terus, jadi tiup tidak berhenti sambil Tarik nafas itu sulit Sekali, Wan. Tidak berhenti. Sambil nafas.
Sulit sekali betul, nggak banyak orang yang bisa. Di Indonesia nggak ada banyak yang bisa.
Uwan ambil napasnya ke hidung itu bisa. Ambil sambil tiup, napas ke hidung. Nggak berhenti kayak gini.
Itu sudah dua ambil nafas Wan ke hidung. Oh. Nah, jadi putarnya di hidung.
Dan cara tiupnya juga dia kan lubangnya besar ya, Uwan. Ya. Ada teknik tersendiri? Bukan juga. Asal tiup.
Bunyi. Oh gitu. Tapi harus posisi bibirnya harus tepat. Oke, bisa coba buat. Ya. Salonnya boleh. Boleh.
Dibutuhkan latihan dan konsistensi untuk dapat menguasai saluang. Selain saluang, ada alat musik.
Lain yang cukup mudah untuk dipelajari. Salah satunya talempong. Talempong adalah alat musik.
Yang terbuat dari kuningan, berbentuk seperti gamelan dan dimainkan dengan cara dipukul. Talempong.
Memiliki nada do hingga.
Dilihat sebenarnya seperti gamelan ya, dan bentuknya ini sama semua. Tapi nadanya bisa berbeda. Itu gimana, Wan? Bisa berbeda. Kalau kita nadanya mau tinggi, awalnya Mbak, Wan beli dulu ini nadanya ya, sama semua. Tapi kita cari nadanya, kalau ingin nada tinggi, kita pukul dari atas. Kalau ingin rendah, dari bawah.
Nah, Uwan yang cari nada do, re, mi, fa, solnya.
Biasanya ini digunakan untuk apa, Uwan?
Kalau di Minangkabau itu namanya Baralek Marapulai.
Ada juga acara khitanan untuk anak-anak.
Itu diarak dengan kuda.
Anak itu digoda, nah kita dengan celempong.
Untuk memainkan talempong, kita juga harus menghafal nada lagunya.
Biasanya talempong dimainkan secara bersama-sama.
Karena satu orang biasanya memainkan dua talempong.
Untuk menjaga tempo dan konsentrasi.
Namun Uwan dapat memainkan 5 talempong sekaligus.
Saya pun mencoba bermain talempong bersama Uwan.
Misi Wan Imas memang untuk mengajarkan musik tradisional Minangkabau.
Ini agar tetap lestari.
Banyak orang asing, di antaranya dari Perancis, Belanda hingga Jerman.
Datang untuk belajar musik ke sekolah alam.
Namun tak banyak anak suku asli Minangkabau yang tertarik.
Untuk mempelajari budaya mereka sendiri.
Kalau di khususnya Mbak di Haro, cuman di Haro ada yang tahu.
Itu anak-anak muda sangat sedikit sekali minatnya.
Karena dia mungkin pernah Wan main.
Lalu anak-anak muda cemooh.
Tapi Iwan nggak ambil pusing.
Tujuan Uwan yang saluang sama bansi juga talempong.
Itu akan Uwan wariskan kepada anak-anak kecil.
Siapa yang mau belajar?
Tapi khususnya untuk anak-anak Minangkabau.
Kita orang Minangkabau nggak tahu dengan saluang.
Nggak tahu dengan telepon.
Tak tahu dengan basi.
Sedangkan orang dari Eropa yang banyak tanya mawar ini.
Kayak saluang, bansi.
Itu yang dicari orang dari turis mancanegara.
Yang dia tanya sama Wan.
Tapi alhamdulillah wan.
Tak pernah pupus di hati Wan.
Untuk mengembangkan kepada anak-anak muda.
Umumnya anak Minangkabau.
Indahnya alunan musik.
Membuat suasana terasa tentram.
Air terjun.
Harau merupakan salah satu destinasi utama.
Penjelajahan saya pun berlanjut ke 7 tingkat mata air.
Dari tebing Sarasah Murai.
kezirannya sangat penting
semoga ia memibqangkan
di santajges tengah par bloody hamre
Lembah Harau, lukisan tangan yang maha kuasa.
Keindahan alamnya memanjakan mata, termasuk air terjun yang mengalir dari atas tebing ke lembah ini.
Patahan-patahan di tebing harau yang tercipta dari masa ke masa menciptakan 7 air terjun.
Saya pun menelusuri salah satunya, yaitu air terjun Sarasah Mura.
air terjun sarasah murai
Air terjun Sarasamurai merupakan salah satu destinasi wisata di Harau dengan tingkat penjelajahan ringan hingga berat.
Untuk menikmati keindahan di air terjun tingkat pertama, kita tak perlu menapaki jalur yang sulit.
Berjalan sekitar 300 meter saja, saya sudah bisa melihat percikan air berlatar pepohonan rindang.
Ya, saat ini kita sudah berada di tingkatan pertama dari air terjun Sarasah Murai.
Jadi di sini tuh ada 7 tingkatan. Makanya debit air di sini tidak terlalu deras karena dia jatuh dari atas itu tidak langsung.
Jadi ada tingkatan-tingkatannya.
Untuk sampai ke tingkatan kedua, sampai ketujuh kita harus trekking dan agak curam.
Di sana juga tidak bisa berenang, jadi kita di tingkatan pertama saja.
Untuk sampai di tingkat selanjutnya hingga ketujuh, jalur yang dilalui cukup ekstrim.
Saya memilih menikmati keindahannya dari sini saja.
Nyanyian hewan di sekeliling dan suara aliran airnya menciptakan suasana tenang.
Ada cerita tersendiri di balik nama Murai.
Dahulu tempat ini merupakan habitat burung murai.
Satwa yang tinggal di hutan hujan tropis di Afrika.
Dan Asia, salah satunya di Pulau Sumatera ini.
Namun kini burung murai tak nampak lagi di sini.
Berenang di air terjun di tingkat pertama ini, saya dapat memandangi pepohonan hutan yang rindang.
Aliran air terjun yang tenang dari ujung lembah ini terasa dingin, namun menghangatkan hati.
Sedingin itu dan sesejuk itu air terjunnya. Gigi.

Tapi ini luar biasa sejuk dan tenangnya.
Jadi dengan air terjun yang tidak terlalu besar, kita bisa lebih menikmati alam.
Ketenangan dan merasa aman di sini sambil berenang.
Karena pun kedalaman airnya di sini tidak terlalu dalam.
Kurang lebih hanya mungkin sekitar 50 sampai
Dengan 70 cm. Jadi sangat tenang, nyaman, dan juga tentram.
Tempat ini pun menjadi destinasi wisata bagi pelancong dari daerah lainnya di Sumatera.
Kalau liburan, kalau waktunya sempit, kita pasti arahin ke Harau.
Ya. Terus ini udah pernah ke sini apa baru pertama kali? Baru pertama kali.
Kalau yang air terjun Sarasah Murai.
Ini baru pertama kali dan ngelihat memang masih alami, bagus sekali.
Masukannya mungkin infrastruktur ke sininya ya diperbaiki oleh pemerintah setempat.
Jadi aksesnya bagus, wisatawan pasti banyak berkunjung ke sini.
Terus juga sarana yang lain seperti toiletnya kali ya.
Terus ada mungkin semacam kantin-kantin atau kafe.
Jadi mereka lebih lama bisa menikmati wisata di sini.
Dan lain-lainnya sih belum tahu ya, mungkin itu masukan juga.
Jadi kalau kita ke sini ada nih guide-nya yang bisa jelasin sejarah, kemudian kelebihan-kelebihan air terjunnya apa.
Healing sejenak di Sarasah Murai mengembalikan energi saya untuk kembali melanjutkan penjelajahan di Sumatera Barat ini.
Kini dari utara saya menuju ke selatan.
Bukit Tinggi menjadi destinasi kedua saya.
Kota terbesar kedua di Sumatera Barat ini juga pernah menjadi ibu kota pada masa pemerintahan darurat Republik Indonesia.
Bukittinggi juga menyimpan riwayat perjuangan bangsa dan jejak-jejak kolonial masih tertinggal di sini.
Salah satunya dapat dilihat pada ikon Kota Bukittinggi.
Ini, yaitu Jam Gadang. Dibangun pada

Bentuknya ketika itu tidak seperti ini.
Atapnya berbentuk bulat dengan patung ayam jantan di atasnya.
Setelah kemerdekaan, atap jam gadang diubah dengan desain atap khas Minangkabau.
Selain ikon kota, ada silat yang menjadi salah satu bentuk pertahanan diri yang diturunkan nenek moyang dan lestari hingga kini.
Silat Minangkabau sendiri banyak jenisnya.
Namun kali ini saya melihat lebih dalam silat harimau Singgalang, Bukit Tinggi.
Silat harimau memiliki gerakan yang gesit dan kuat.
Setiap jurusnya dapat menyakiti lawan hingga tak berkutik.
Serangan dan pukulannya sangat mematikan.
Target sasarannya adalah mematikan dan membunuh dengan serangan di bagian leher dan kepala.
Silat harimau, ini filosofinya seperti apa, Pak?
Silat harimau yang ada di aliran saya, yaitu aliran silat harimau Singgalang.
Filosofinya menari di ujung pisau, melangkah di mata golok.
Jangan takut darah tercecer, jangan cemas.
Akan hilang. Satu hilang, dua terbilang, tidak ajal berpantang mati.
Sesuai namanya, gerakan silat ini bak gerakan seekor harimau.
Terlihat pada gerakan tangan yang terkadang terlihat seperti mencengkram.
Hal ini juga terlihat pada alat yang digunakan, yaitu kerambit.
Kerambit merupakan pisau kecil yang melengkung dan sengaja dibuat seperti kuku-kuku macan.
Untuk dapat merobek dan menyayat lawan.
Kerambit digunakan untuk pertempuran jarak dekat dengan mengandalkan keberanian dan keahlian bela diri.
Hal ini juga yang membedakan silat harimau dengan silat Minangkabau lainnya.
Namun pada dasarnya silat sendiri memiliki kesamaan, yaitu berdasar pada agama.
Silat di Minangkabau itu identik.
Lahir silat itu di atas surau atau di dalam masjid, kemudian lahirnya pencak di halaman masjid atau di lapangan, di gelanggang.
Jadi silat, yang namanya silat di Minangkabau itu identik hubungan antara manusia dengan Allahnya.
Kalau pencak yang sering dimainkan atau dipertunjukkan oleh regenerasi anak-anak muda zaman sekarang.
Itu erat kaitannya dengan hubungan sesama manusia, hablum minannas.
Jadi beda, jauh bedanya.
Dasar yang harus dimiliki pesilat.
Untuk bisa menguasai pesilat khususnya harimau apa, Pak? Silat harimau.
Harus kuat dulu ilmu tauhidnya. Agamanya harus kuat.
Seorang pendekar yang nggak punya agama, dia akan menjadi seorang mungkin perampok, garong, segala macam.
Lantaran dia nggak memikirkan, nggak pernah belajar tentang bagaimana pendidikan itu sebagai seorang pesilat.
Gitu. Yang itu yang bersangkutan nantinya di yaumil mahsyar, seorang guru kepada muridnya yang bertanggung jawab sampai ke yaumil mahsyar.
Jadi nggak semua orang yang bisa.
Silat harimau juga terdapat di beberapa kawasan Sumatera Barat lainnya.
Penamaannya sesuai daerah.
Ada silat harimau Pariaman, silat harimau Pasaman, hingga silat harimau di pesisir selatan.
silat harimau pasaman
Penjelajahan saya berlanjut ke sisi selatan Sumatera Barat untuk menggali sisi-sisi lainnya.
silat harimau pasaman
silat harimau pasaman
silat harimau pasaman
silat harimau pasaman
silat harimau pasaman
silat harimau pasaman
silat harimau pasaman
silat harimau pasaker
silat harimau pasaman
Aku
silat harimau pasaman
silat harimau pasaman
silat harimau pasaman
silat harimau pasaman
Oke, sekarang kita sudah sampai di Muaro Padang. Mau ke Pulau Pagang, jaraknya nggak terlalu jauh.
Untuk ke pulau saja nih kita bisa naik speedboat 25 menit.
Yuk. Ini turunnya gimana nih, Pak?
Hujan mengiringi perjalanan saya.
Walau begitu, ombak tenang siap mengantarkan kami ke tujuan.
Pemandangan bukit pun masih menemani kami di lautan.
Sepanjang perjalanan, saya menikmati pemandangan kawasan Kecamatan Bungus Teluk Kabung.
Yang terbentang hingga ke seberang Pulau Pagang.
Pada saat air pasang, daratannya terpisah dari teluk, sehingga sering disebut Pulau Pamutusan.
Akhirnya kita sampai di Pulau Pagang. Pemandangannya ini kalau dilihat di sana itu bukan pulau ya.
Tapi di sini daratan. Jadi Bungus, Keluk, Kabung.
Jadi kalau misalnya di sana kita lihat ada daratan sedikit,
Kalau sudah sore, sudah pasang, itu akan terputus. Jadi seperti pulau, padahal bukan pulau.
Pulaunya Pulau Panggang. Kita.
Pulau Pagang merupakan salah satu pulau di Samudra Hindia.
Dan masuk dalam wilayah Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Pulau ini memiliki topografi berbukit.
Dengan kondisi pantai berbatu.
Pohon-pohon kelapa dan mangrove tumbuh subur di sini.
Keindahannya tampak dari atas hingga ke bibir pantai.
Pasir putih dan tenangnya ombak memanjakan mata.
Saya ingin melihat Pulau Pagang dan.
Pemandangan sekitarnya dari sisi lain dengan menaiki kano.
Dengan kano, saya menikmati panorama alam yang indah dan berkenalan dengan pulau lain di sekitar Pulau Pagang.
Seperti Pulau Sikuai, Pulau Sironjong, dan Pulau Mara.
Ya, jadi salah satu alasan

Tidak terlalu ekstrim seperti kano ataupun banana boat karena memang airnya yang tenang.
Ombaknya juga tidak terlalu besar di sini.
Dan memang menarik juga topografinya, dari bibir pantai dia tuh langsung menurun.
Jadi kalau kita berada di pinggir pantai, kita bisa melihat terumbu karang dari atasnya.
Namun tidak jauh dari sana, di tempat saya berada ini sudah tidak terlihat lagi dan sudah biru.
Dalamnya sudah berapa dalam ini kita, Pak?
Sekitar 15 meteran.
Karena topografi pantainya yang unik, untuk snorkeling saya cukup berenang di salah satu spot di pinggir pantai dengan kedalaman 1 hingga 3 meter.
Ikan-ikan karang pun menyapa. Termasuk ikan dengan warna hitam putih dan perak, yaitu ikan Sergeant Major.

Begitu pula ikan laut tropis ini.
Dan ikan barjack, salah satu jenis ikan kue.
Sambil snorkeling, saya memberi mereka makan.
Sayang, beberapa terumbu karang keras di sini sudah mati.
kekayaan bahari di sini menjadi ladang bagi pengguna barjot
Kekayaan bahari di sini menjadi ladang bagi para nelayan.
Untuk menjaring ikan.
untuk menjarik ikan
Hasil tangkapan pagi ini menjadi menu makan siang.
Setelah menjelajahi pulau.
Ya, jelajah.
Pesisir selatan Sumatera Barat saya ditutup di Pulau.
Yang langsung diambil dari kekayaan bawah lautnya.
Ikan kakap merah.
Menikmati olahan ikan segar langsung di pantai.
Duduk di pasir putih dengan pemandangan ombak dan bukit.
Sungguh menyegarkan hati dan pikiran.
Nyanyian deburan ombak ini menjadi penutup perjalanan saya di Sumatera Barat.
Lengkap bentangan kekayaan darat hingga laut membuat Sumatera Barat begitu istimewa.
Alam menjadi sumber kehidupan dan pelajaran bagi semua makhluk yang tinggal di tanahnya.
Budaya dan alam berpadu menjadi sebuah destinasi wisata yang menawarkan ketenangan jiwa.